Kita beralih ke informasi lainnya.
Seorang pedagang sandal di Sidoarjo yang memiliki keterbatasan fisik.
Memiliki perhatian besar terhadap penghijauan.
Sudah 8 tahun Mulyono menanam ribuan pohon di sejumlah sudut kota.
Demi keindahan Surabaya.
Inilah keseharian Mulyono, pedagang sandal di Pasar Krian Sidoarjo.
Sehari-hari dirinya memiliki kesibukan merapikan barang dagangan.
Hingga melayani pembeli.
Namun siapa sangka, di balik keterbatasan fisiknya,
Mulyono memiliki perhatian besar terhadap lingkungannya.
Bermodalkan dari uang pribadi, dirinya gemar menanam pohon.
Di hampir seluruh kecamatan di Krian sejak 8 tahun lalu tanpa dibayar.
Mulyono rela menghijaukan kotanya agar semakin nyaman dan sehat sebagai tempat tinggal.
Namun demikian, upayanya juga bukan tanpa rintangan.
Mulai dari putus asa karena banyak bibit yang ditanam.
Dirusak pejalan kaki, hingga rusak karena peristiwa kecelakaan.
Mulyono tetap punya semangat untuk menanam aneka bibit pohon agar varietasnya bertambah.
Disemai dulu 1 tahun, baru ditanam ke jalan, itu jalan Gresik.
Ya di sekitar Krian lah pokoknya. Yang gersang-gersang ditancepi pohon.
Tak sekedar menanam saja, Mulyono juga melakukan perawatan.
Di sepanjang area bibit itu ditanam.
Bisa kita bayangkan bila penduduk Indonesia yang berjumlah lebih dari 260 juta jiwa.
Menanam satu pohon seperti ini di lingkungannya.
Bukan hanya dapat mencegah bencana alam yang akan terjadi di musim penghujan.
Namun juga akan menjadikan Indonesia sebagai paru-paru dunia.
Dan mengurangi pemanasan global yang semakin parah terjadi saat ini.
Sampai saat ini, terdapat ribuan pohon yang sudah ditanam Mulyono.
Dengan cara ini, dirinya menginspirasi warga untuk bisa melakukan hal serupa seperti yang dilakukannya.